Selamat pagi menjelang siang, Joko, bisa mendengar suara kami? Siap, dengar Mbak Fani. Ya. Selamat siang. Oke, Joko, ini bagaimana terkait perkembangan situasi terkini di sana dan kabarnya akan ada keterangan pers begitu atau press release yang akan disampaikan oleh kepolisian dan juga dinas terkait.
Apakah keterangan pers atau press release itu sudah dilakukan hari ini?
Menjelaskan kronologis serta latar belakang kejadian kemarin gitu, Fani. Untuk situasi dan kondisi di lokasi kejadian.
Sejak tadi pagi.
Terpantau lengang dan warga beraktivitas seperti biasa.
Dan tim gabungan dari polisi, TNI, dan Satpol PP.
Tampak mendatangi lokasi kejadian untuk mengamankan pengukuran lahan lanjutan.
Lalu Tri, tadi Anda menyebutkan bahwa dari keterangan pers yang disampaikan,
Disampaikan kronologi terkait konflik yang terjadi di Wadas sendiri.
Bisa Anda ceritakan bagaimana kemudian kronologi konflik ini?
Versi keterangan pers yang baru saja Anda dapatkan tadi?
Untuk keterangan pas ini.
Tadi baru dari Bapak Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Soal latar belakang untuk relokasi penambangan.
Tanah milik warga.
Untuk proses kejadian kemarin untuk kronologis.
Masih menunggu penjelasan dari Kapolda Jawa Tengah. Gitu, Fani.
Lalu bagaimana dengan kronologi konflik dari warga sendiri?
Yang memang berada di sana dan mengalami kejadian tersebut, Tri?
Untuk kejadian kemarin.
Warga sebelumnya menggelar istighosah.
Di sebuah masjid kampung setempat.
Ada kepolisian yang berjaga-jaga.
Terlihat dari pihak kepolisian kemarin.
Mengamankan beberapa warga.
Menemukan senjata tajam.
Terus beberapa warga langsung diamankan gitu, Fani.
Lalu Tri, kami ingin konfirmasi bahwa
Apakah benar ada pemadaman listrik yang dilakukan?
Sejak kemarin sore hingga hari ini?
Untuk listrik, informasi yang beredar.
Padam itu sejak kemarin.
Tapi untuk pagi ini sudah bisa menyala.
Dan komunikasi bisa sudah mulai lancar gitu, Fani.
Baik, berarti pagi ini listrik sudah menyala lagi di sana, begitu ya?
Untuk tambahan, Fani,
Ini tadi dari penjelasan Gubernur Jawa Tengah.
Untuk hari ini rencananya warga yang diamankan.
Mau dibebaskan kembali untuk kembali ke rumahnya masing-masing.
Itu informasi terakhir, Fani.
Pukul berapa? Apakah ada informasi?
Terkait jam berapa warga yang ditahan itu akan kembali dibebaskan, Tri?
Oh, untuk jam belum bisa dipastikan.
Tapi rencananya Rabu siang ini mau dilepaskan gitu, Fani.
Lalu terkait dengan situasi terkini.
Dan juga aktivitas masyarakat di Desa Wadas sendiri.
Pantauan Anda seperti apa saat ini?
Untuk sampai saat ini warga cenderung biasa saja, seperti normal, seperti
Dan aktivitas belajar mengajar anak-anak juga berjalan seperti biasa gitu, Fani.
Lalu Tri, apakah sudah ada dialog begitu atau pertemuan yang dilakukan?
Baik dari aparat keamanan atau pemerintah daerah setempat dengan warga.
Untuk menemukan atau mencari solusi begitu terkait konflik yang ada di sana saat ini?
Rencananya selesai jumpa pers yang digelar di Polres Purworejo.
Rencananya dari pihak terkait akan mengadakan dialog.
Baru rencana, tapi untuk teknisnya kita juga belum tahu.
Masih menunggu informasi dari pihak kepolisian dan dinas terkait gitu, Fani.
Baik, berarti hingga saat ini memang masih menunggu informasi dari otoritas setempat.
Begitu ya terkait pertemuan, begitu dialog yang akan dilakukan.
Dan juga nanti akan seperti apa kronologi konflik yang terjadi di Desa.
baik terima kasih jurnalis transmedia
Ini. Baik, terima kasih jurnalis.
baik terima kasih jurnalis transmedia
Tri Joko Purnomo atas laporan langsung Anda dari Magelang, Jawa Tengah.